Lo makan tuh kembang.
Emangnya gue apaan makan kembang?
Alhamdulillah acaranya lancar.
Oh ya sayang, besok itu kan jadwal kita berdua untuk pergi honeymoon.
Terus kebetulan pesawatnya itu berangkatnya pagi.
Tahu kok kalau baju ini bukan dari lo.
Dari awal baju ini dikirimin ke rumah gue.
Gue tuh udah punya firasat gak enak, yang aneh.
Ya, bukan gue.
Udah, lo tenang aja, gue gak akan mempermasalahkan masalah baju ini.
Cuman gue punya satu permintaan.
Gue pengen lo klarifikasiin ke teman-teman lo kalau lo gak punya perasaan apa-apa sama gue.
Pokoknya lo harus bilang kalau misalnya kita berdua ini cuma teman biasa doang.
Jadi selama ini.
Roman gak pernah suka sama Karin.
Itu tanda.
Gue masih punya peluang buat dapetin Roman.
Kesempatan tuh buat lo.
Man, ini bukan masalah gue.
Tapi masalah lo.
Berhenti nyusahin diri lo sendiri.
Lo pikir aja deh sendiri.
Nungguin kita, sayang. Iya. Man, ini bukan masalah gue, tapi masalah lo.
Berhenti nyusahin diri lo sendiri.
Termasuk Wulan.
Kenapa jadi ribet kayak gini sih?
Selamat ya, Tante ya. Maaf baru ngucapin.
Tante boleh minta tolong gak sama kamu?
Boleh, tolong apa, Tante?
Ya, tentang kejadian tadi siang yang kamu lihat di parkiran tadi.
Waktu tante mau meninggalkan pernikahan ini.
Jangan kamu kasih tahu sama siapa pun ya.
Eh, Pa, sendiri?
Eh, Wulan? Iya, mamamu lagi ke toilet.
Kamu cepetan deh susulin si mama.
Jangan lama-lama di toilet, soalnya banyak tamu yang pengen foto sama kita.
Banyak tamu apa kangen?
Duanya.
Kamu mau kan nolongin tante?
Iya tante, tenang aja.
Saya juga nggak akan bilang siapa-siapa.
Dan saya juga nggak mau ikut campur urusan orang lain.
Makasih ya, Roman.
Tante juga mau berterima kasih sama kamu.
Karena ucapan kamu tadi.
Itu yang membuat tante jadi berpikir dan kembali lagi untuk sini.
Mama kenal sama Roman?
Mama baru kenal hari ini sama Roman.
Kepo banget lu jadi orang ya.
Tante Tiana tuh mau ngasih gue hadiah.
Karena gue udah dapat buket bunga.
Nanti hadiahnya tante kasih sama kamu ya.
Dicariin papa tuh katanya mau foto bareng.
Yaudah kalau gitu mama balik dulu ke sana ya.
Roman, Tante ke sana dulu ya.
Cie, yang dapat buket bunga, kapan nikahnya?
Nikah? Sama siapa?
Emangnya punya cewek?
Emangnya ada cewek yang mau sama lo?
Lo mau tahu kapan?
Tunggu lu udah gak rese lagi.
Kenapa nunggu gue gak rese lagi?
Karena lo yang bakal jadi.
Bakal jadi.

lo bakal jadi apa
Yang bakal jadi.

Kalau penerima tamunya nanti rese kayak lo.
Yang ada tamu gue pada bubar semua, tau gak?

Lucu, buktinya gue ketawa kan?
Tahu. Lan.
Lo makan tuh kembang.
Emangnya gue apaan makan kembang?
Alhamdulillah acaranya lancar.
Besok itu kan.
Jadwal kita berdua untuk pergi honeymoon.
Pesawatnya itu berangkatnya pagi.
Ya, kamu gak apa-apa ditinggal sendirian di rumah.
Soalnya kan kakak kamu juga pagi-pagi sekali harus keluar kota.
Soal itu ya ampun.
Mama sama papa tuh gak usah khawatir deh.
Aku ini kan udah gede.
Aku gak bakal ngerengek nangis kayak bocah.
Karena ditinggal sama kalian ya gak apa-apa lah.
Iya, gak apa-apa ya.
Kalau kalian berdua happy.
Aku juga bakal happy.
Terima kasih ya sayang ya.
Iya, kan ada Mbak.
Nah, di rumah. Iya.
Benny sudah jalan.
Remnya sudah rusak.
Gue tunggu aja di situ.
Pangiruan diganuk-ganuk jolma.
tapi aku senggak ngeme